Ujian nasional di SMA Negeri 70 Jakarta maksud saya berjalan relatif lancar meski pada sesi pertama satu komputer di ruang ujian sempat mengalami gangguan.
Ya, namun kendala dapat teratasi dengan antisipasi pengadaan komputer cadangan.
Ujian nasional tingkat SMA dan SMK dilaksanakan mulai hari ini dan untuk kedua kalinya dilaksanakan ujian nasional berbasis komputer.
Nah, pada tahun 2015 lalu 500 sekolah di seluruh Indonesia melaksanakan ujian nasional berbasis komputer.
Namun pada tahun ini ada 4.400 sekolah yang melaksanakan UNBK.
Nah, salah satunya adalah SMA Negeri 70 Jakarta yang diikuti oleh 401 siswa dengan menggunakan 160 komputer yang terbagi dalam 4 laboratorium.
Apa kendalanya yang dihadapi oleh siswa-siswi yang mengikuti ujian nasional pada hari ini?
Kita langsung coba bertanya kepada mereka.
Ada gangguan teknis atau seperti apa?
Alhamdulillah nggak ada.
Berarti senang melakukan ujian dengan ujian nasional berbasis komputer ini?
Ada kelemahannya juga sih, jadi mata kayak lebih agak perih gitu.
Oke, jadi lebih perih ke mata.
Oke, makasih ya. Kita akan coba tanyakan lagi kepada siswa lainnya.
Halo, tadi sudah ikut ujian, gimana rasanya?
Ada gangguan.
Tadi? Gangguan sih buat saya nggak ada, cuman tadi ada teman saya yang masalah gitu error.
Jadi terus pindah komputer, jadi harus ngerjain ulang lagi.
Oke, makasih, sukses ya buat ujiannya.
Mungkin memang ada kelebihan ataupun kekurangan penggunaan sistem ujian nasional berbasis komputer ini.
Namun tetap kendala teknis tidak dapat terhindarkan.
Roni Satria, Jakarta.